Itu kayaknya copet.
Ngecopet dompet aku.
udah bang kita kita hadang
Ya.
Pakai bambu ini aja.
Kayak orang mau lahiran aja.
Si Haikal, Pade, Haikal. Haikal kenapa lagi?
Kabur lagi, saya dikibulin lagi aja.
Ya? Repot lagi nih. Dia kata mau nyusulin Pade.
Nggak taunya mau Pakde mau Positi ada di sini.
Maaf Pak Srikiti, tadi saya dengar.
Anak-anak ada yang kabur lagi.
Astagfirullahaladzim. Aduh, ini gimana ya?
Pasur Kitty kok bisa lolos terus ya anak-anak?
Soalnya santriwati lagi pada latihan PMR.
Santriwan lagi pada olahraga.
Terus saya juga harus ngurus administrasi pesantren.
Tolong cari anak-anak dulu ya.
Siap, siap. Ya udah kalau begitu.
Pak Ustadz, saya berangkat ya.
Minta tolong mulu, bagi bekal.
Itu sama Pakde Positi udah.
Tanya Pakde kalau nggak percaya.
Pakde, ongkosnya udah kan tadi ya?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, positif Pak De.
Loh, Pak Srikiti, ini kenapa saya dikunciin?
Ada kali Pak Ustadz ngikut.
Saya kan nganterin dulu.
Iya dah saya kunci.
bisa aja lagi ya
Di mana dia ya?
Nah, sekarang anak-anak.
Kita latihan cara memberi pertolongan.
Pertama kepada orang yang pingsan.
Pertama, tempatkan posisi.
Korban di posisi yang nyaman.
Jika korban di tempat yang panas.
Ditempatkan di posisi yang
Teduh dan diberikan.
Ruangan yang cukup.
Luas karena untuk.
Sirkulasi korban bernapas.
Simulasinya sudah selesai ya, Yang.
Astagfirullahaladzim, Lilis.
Sekarang kita coba praktek kepada orang yang pingsan beneran.
Ahwan siapa tuh?
Aku sama Najwa pengen izin ke toilet dulu.
Ya, nggak apa-apa.
Ada satu orang yang pingsan beneran.
Ya, berarti sekarang kita praktek lagi.
Kalian itu kalau mau bantu temennya.
Bukan malah mencelakakan kayak gini.
Kalian kira ini lucu?
Kalian kira ini lucu?
Gak boleh kayak gitu, Butet.
Kamu gak boleh marah keterlaluan kayak gitu sama teman.
Balik lagi, balik lagi, balik lagi.
Bangun.
Oh iya, berdiri ya.
Tadi orang ngapain ya?
Udah gak ada kan?
Itu orang tadi ke mana ya?
Udah kenceng juga.
Masih aja tuh gue nemuin gue.
Itu bukan pencopet tadi.
Itu dia Mr. Sergi.
Wih, lu Mister Sergei keren banget kayak Jackie Chan.
Sergi nggak ada.
Kalau pencopetnya arahnya ke sana.
Berarti Mr. Sergi juga ke sana.
Sih, kiri apa kanan? Kanan. Kiri. Aku maunya.
Kalau dia dinaikin malah dia bisa kabur. Mending turunin aja. Ya. Aduh, lepasin saya. Sendiri. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Ini kok copetnya beda ya? Gak mirip.
Gitu. Hah? Kayaknya ini copet itu bukan yang nyopet dompetnya kos gini. Iya. Kayaknya bukan yang.
Nyopet Mister Sergei deh. Oh, bukan ini Sobri. Ya Allah, Sobri. Indra. Kalau bukan ya udah dilepasin.
Itu kan bukan nyopet dompetnya Kak Sergei, tapi dia itu udah nyopet dompet saya.
Saya tahu apa urusannya saya. Tahu. Kita dimarahin. Lagian dia sendiri yang mau kabur. Ya.
Wah, dompet siapa nih? Ah, udah deh, Lukman simpen aja. Cepet.